Anda kembali di Newscast. Belakangan isu yang terkait dengan Pancasila.
Tengah menjadi sorotan pasca polemik tes wawasan kebangsaan.
Ketua KPK Firly Bahuri tadi menekankan pentingnya nilai-nilai Pancasila.
Untuk pegawai KPK, namun sebagian pihak justru melihat atau menilai.
Pancasila digunakan sebagai alat politik untuk kepentingan.
Di sisi lain, pegawai KPK yang tidak lolos TWK atau tes wawasan kebangsaan.
Kini menghadapi stigma atau label tidak Pancasilais misalnya atau tidak berkebangsaan.
Apa refleksi Hari Pancasila di tengah polemik TWK yang menjadi sorotan publik?
Dan sampai hari ini tampaknya belum selesai.
Tepatkah Pancasila kemudian menjadi tolak ukur untuk perilaku seseorang?
Mari kita akan coba dalami pada malam hari ini.
Kita merefleksikan kembali Pancasila, tapi dari sisi atau melihat juga kemarin.
Ataupun polemik yang terjadi di tes wawasan kebangsaan.
Saya akan bergabung dengan beberapa narasumber, tapi yang sudah bergabung terlebih dahulu.
Ada Bang Novel Baswedan, penyidik senior KPK.
Selamat malam, Bang Novel.
Selamat malam, Bang Renhat.
Baik, apa kabar Bang Novel?
Alhamdulillah. Terima kasih Bang Novel sudah meluangkan waktu di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Kami juga masih menunggu bergabungnya Buya Syafi'i Ma'arif, cendikiawan Muslim.
Nanti akan segera bergabung bersama dengan kami.
Tapi saya akan mulai dulu dari Bang Novel Baswedan. Bang Novel,
Tadi mungkin Bang Novel sudah melihat tadi ya bagaimana prosesi pelantikan pegawai ASN KPK.
Dan dalam beberapa pernyataannya Pak Firly juga menekankan soal Pancasila.
Pentingnya pegawai KPK Pancasila dan momentumnya yang digunakan hari ini.
Bertepatan dengan hari lahirnya Pancasila, diperingati dan tampaknya seolah-olah ingin menunjukkan.
Bahwa KPK setia kepada Pancasila.
Melihat prosesi pelantikan yang terjadi pada hari ini.
Sementara di sisi lain kita tahu ada desakan untuk ditunda terlebih dahulu.
Ya, terima kasih Bang Renhat.
Jadi begini, terkait dengan pelantikan hari ini, kita mesti paham bahwa.
Ini adalah peralihan pegawai KPK menjadi ASN yang diwajibkan dalam undang-undang.
Jadi yang terjadi adalah itu.
Memang saya melihatnya dengan adanya sekarang ini.
Di mana ada 75 pegawai KPK yang justru bekerja baik tapi disingkirkan.
Itu menjadi permasalahan yang utama sebenarnya.
Tapi memang saya melihat seperti ada suatu skenario tertentu.
Seperti membuat pola seolah olah ada upaya untuk memaksakan diburu buru.
Untuk segera dilakukan pelantikan di 1 Juni ini contohnya.
Dan kemudian ingin dipersepsikan seolah olah proses ini.
Atau momentum ini dikaitkan dengan masalah.
Saya kira kita paham bahwa Pancasila sebagai norma tertinggi.
Dan itu dijadikan dasar dari seluruh peraturan-peraturan atau norma-norma.
Yang atau nilai-nilai yang kita fahami sebagai dasar.
Tentunya itu yang dijadikan seluruh rujukan nilai-nilai yang kita lakukan.
Jadi saya kira itu mestinya tidak ada masalah.
Tapi kemudian kalau dipersepsikan seolah olah.
Contohnya Pak Firly kemudian mempersepsikan seolah olah beliau adalah.
Yang paling Pancasilais itu juga salah saya kira.
Jadi saya kira bukan itu yang menjadi poin ya.
Dan bagi saya adalah upaya untuk menyingkirkan pegawai KPK yang bekerja benar-benar.
Itu justru masalah dari sisi mana pun.
Dan saya kira itu bertentangan dengan nilai-nilai Pancasila.
Karena orang yang mau bekerja dengan sungguh sungguh.
Mau berkorban untuk kepentingan negara.
Kemudian disingkirkan dengan cara-cara yang kemudian.
Sekali lah, saya juga susah untuk menyampaikan.
Yang setidak-tidaknya adalah ini seperti upaya untuk membuat stigma.
Jadi seolah-olah pegawai KPK yang 75 ini orang yang bermasalah dan lain-lain.
Padahal yang saya ketahui adalah dari hasil tes TWK ini.
Dari kawan-kawan 75 ini tidak ada satupun yang berhubungan dengan masalah radikalisme.
Atau hal yang tidak Pancasilais atau terkait dengan ideologi yang bermasalah.
Saya sudah mendapatkan informasi.
Soal summary lah hasil tesnya itu dan tidak menggambarkan itu.
Ini yang menarik karena di sisi lain kemudian ada pejabat dari BKN yang mengatakan dan pimpinan KPK.
Yang mengatakan seolah olah mengkaitkan bahwa ada seperti radikal dan lain lain.
Ya sehingga tidak bisa dibina.
Dan itu masalah yang saya kira, saya khawatir itu kebohongan yang disampaikan ke publik.
Oke, jadi kalau kemudian pelantikan ASN pada hari ini dilakukan dengan narasi semangat Pancasila,
Dilakukan juga di hari kelahiran Pancasila. Anda melihat itu hanya sekedar simbolik saja?
Bang Novel atau bagaimana?
Saya melihatnya begitu. Justru sejak awal.
Hal-hal yang sifatnya terkait dengan nilai-nilai Pancasila itu yang menjadi dasar.
Kalau kita ingin berantas korupsi dengan sungguh-sungguh.
Tapi kalau kemudian justru orang-orang yang bermasalah.
Bahkan kita nggak boleh lupa bahwa pimpinan KPK ada yang melanggar kode etik beberapa kali.
Dan kode etiknya itu.
Lebih dekat dengan masalah perbuatan tidak pidana korupsi.
Itu lebih tidak Pancasilais mestinya.
Jadi ketika nilai-nilai Pancasila diklaim dengan cara-cara yang demikian,
Saya kira itu nggak tepat, saya kira seperti itu.
Oke, bicara soal menyingkirkan, sebetulnya tadi Pak Firly juga dalam konfer sore tadi ya.
Belum lama sudah menegaskan kembali kepada publik bahwa.
Saya agak heran kalau ada kalimat ada upaya menyingkirkan.
Saya izin sampaikan tidak ada upaya untuk menyingkirkan siapa pun.
Kenapa saya pastikan itu? Karena tes.
Sudah sesuai dengan prosedur dan lain sebagainya.
Sesuai dengan mekanisme dan hasil akhir memang tidak ada yang memenuhi syarat.
Saya kira itu, seperti itu.
Apa yang disampaikan tadi Pak Firly soal upaya menyingkirkan tadi yang Anda sampaikan?
Ya, memang begini.
Kawan-kawan telah melaporkan itu ke Ombudsman dan kepada Komnas HAM.
Dan kami sudah menemukan bukti-bukti konkret yang menggambarkan bahwa.
Pak Firly Bahuri yang punya kepentingan untuk memasukkan norma.
Adanya tes wawasan.
Assessment, sorry, assessment tes wawasan kebangsaan.
Jadi bukan sejak awal ada norma undang-undang atau PP atau apa pun.
Dan ini pola yang dimasukkan dengan cara.
Kalau saya katakan dalam beberapa penyampaian saya ke publik.
Hal ini yang harus kita lihat.
Kenapa kok kemudian pimpinan KPK, terutama Pak Firly Bahuri,
Begitu berkeinginan kuat untuk membuat adanya tes.
Tesnya dalam soal soalnya bermasalah.
Salah, bahkan apa namanya justru menyerang kepada privasi.
Kepada masalah pelecehan perempuan.
Dan banyak hal lagi yang menjadi masalah permasalahan.
Dan kami kemudian berpandangan bahwa tes ini justru masalah yang serius.
Kita belum pada posisi berbicara apakah asesornya punya sertifikasi.
Apakah ada standar norma-norma yang digunakan untuk melakukan tes?
Dalam assessment itu dan lain-lain.
Itu semua bermasalah dari segala perspektif.
Dasar hukumnya, prosesnya, dan hasilnya.
Bahkan yang saya dapat informasi, saya katakan tadi,
Tesnya ini pun hasilnya ternyata bukan seperti yang dipersepsikan ke publik.
Seolah olah ada suatu perilaku perilaku tertentu yang sangat buruk.
Sehingga harus dipersepsikan seperti merah dan kemudian tidak bisa dibina.
Ini saya pastikan tidak.
Oleh karena itu sebagai transparansi.
Kami sudah membuat surat ke KPK, tentunya ke pimpinan juga.
Yang meminta agar hal-hal itu dibuka saja.
Kalau memang ada perilaku yang buruk, kita ingin lihat.
Kalau memang ada hasil tes yang sangat jelek, yang sangat radikal atau ekstremis,
Buka saja, saya kira gitu.
Tapi kalau kemudian hasil tes itu disembunyikan, tesnya bermasalah.
Sesungguhnya masalahnya itu apa gitu.
Jadi jangan terus kemudian melakukan tindakan seperti itu.
Upaya menyingkirkan ini bukan baru pertama kali ini, sudah berkali-kali.
Dan kemudian tahun ini, kali ini yang melakukan, yang kita ironi adalah justru pimpinan KPK yang punya kepentingan yang sungguh-sungguh.
Oleh karena itu kita masih justru pertanyakan.
Kenapa kok kepentingan pimpinan KPK selaras dengan kepentingan beberapa waktu yang lalu?
Beberapa tahun belakangan ini beberapa oknum orang orang koruptor lah gitu.
Yang melakukan upaya-upaya itu.
Kenapa kok bisa sama gitu?
Oleh karena itu menjadi penting ini soal informasi itu.
Jadi akan lebih baik kalau semua hal itu dibuka, jadi jelas.
Kurang lebih begitu.
Bang Novel tahan dulu, kita harus jeda.
Nanti saya juga akan bertanya kepada Anda soal.
Karena ada kabarnya ada ratusan pegawai meminta untuk ditunda sebenarnya.
Tapi kemudian tetap berjalan. Ini.
Ini apakah bentuk solidaritas atau memang ada upaya untuk mengkoordinir begitu agar
Agar tetap ada upaya perlawanan supaya tetap ditunda pelantikan meskipun sudah dilakukan.
Dan kami juga masih menunggu bergabungnya Buya Syafi'i Ma'arif untuk juga membahas soal polemik TWK.
Kita bahas juga terkait dengan Pancasila.
Kami akan segera kembali sesaat lagi, tetap di Newscast.
Indonesia Newscast kita masih membahas Pancasila di pusaran polemik KPK yang memang.
Memang sudah menjadi.
Pembahasan beberapa waktu belakangan. Tadi sudah ada Bang Novel Baswedan, penyidik senior KPK, dan
Bergabung. Saya juga akan sapa Ahmad.
Ma'arif, cendekiawan Muslim dari luar studio. Buya Syafi'i.
Selamat malam Buya, apa kabar? Selamat malam, si Eni siapa ini?
Oh, oke, apa kabar? Horas.
Horas. Baik Buya, terima kasih.
Sudah meluangkan waktu di CNN.
Buya, kita mau dengar juga kemudian pandangan Buya terkait dengan.
Polemik tes wawasan kebangsaan yang kemudian juga menyeret-nyeret dalam tanda kutip Pancasila.
Pandangan Buya seperti apa ketika Pancasila menjadi sorotan lagi?
Kalau biasanya kita membahas itu dibahas digunakan sebagai alat kepentingan politik.
Begitu, tapi kali ini terseret dalam pusaran polemik tes wawasan kebangsaan di KPK, Buya.
Sebagai orang tua ya, saya sedih lah ya melihat keadaan ini.
Lembaga yang diharapkan sekarang kok gonjang-ganjing di dalamnya gitu ya.
Apakah ada dusta di antara kita ini?
Kalau semuanya kita berjalan dengan baik, ya saya rasa tidak perlu begini.
Apa dihubungkan dengan Pancasila? Pancasila itu kan harus jujur ya, jujur.
Jadi tidak boleh kita memakai agenda-agenda politik ya.
Untuk kecuali untuk kepentingan bangsa.
Ini kan harus terbuka lah.
Tentang tuduhan ini, tentang kebangsaannya, apa kurang ini.
Itu apa kritik? Dibuka saja di mana letaknya.
Dan oleh sebab itu menurut saya mari kita jujurlah.
Negeri ini sudah terlalu lelah sebenarnya.
Apalagi ada pandemi semacam ini ya.
Saya kan tulisan saya kemarin tanggal 31 itu.
Pancasila ini kan seperti lumpuh ya menghadapi mengawal kemerdekaan bangsa ini.
Jangan kita apakan lagi.
Kurang kasihan lah, Pancasilanya kasihan.
Pancasila ini dengan nilai-nilai.
Pancasila mengajar orang jujur ya.
Itu moral Pancasila itu harus dipegang betul.
Jangan main topeng-topeng lah kita ini.
Dibuka saja.
Memang ada yang ternyata pegawainya tidak benar.
Dikemukakan, ya betul nggak?
Dicari yang jujur, yang independen ya, yang
Yang tidak berpihak, impartial gitu ya.
Untuk menilai orang itu.
Dari polemik TWK yang sekarang, menurut Buya, ini main kucing-kucingan begitu karena tidak dibuka kepada publik hasilnya atau karena apa, Buya?
Ya, saya rasa iya ya.
Tidak terbuka itu ya.
Ada sesuatu yang ditutupi gitu.
Padahal kan dengan perubahan revisi undang-undang KPK itu pun sudah belum tidak selesai-selesai.
Tidak rampung-rampung ya.
Sementara korupsi ini kan belum berkurang nih.
Kalau Anda lihat waktu permulaan reformasi itu kan ada apa? KKN ya, perlu.
Korupsi, kolusi, dan nepotisme.
Itu setelah berjalan 23 tahun itu tidak makin berkurang ya.
Pertama-tama masif keadaan itu.
Ini artinya apa?
Artinya kita tidak jujur melaksanakan apa yang sudah kita putuskan.
Itu yang memutuskan KKN itu kan semua DPR tuh.
Nah, DPR ini kan mengaku diri wakil rakyat.
Semestinya mereka mengawal dong.
Jangan terlibat pula hal main-main main apa?
Main di balik layar atau main-main yang saya katakan.
Untuk kepentingan politik atau untuk kepentingan ekonomi dan segala macam.
Mari kita jujurlah ya.
Negeri ini sudah lelah dengan anak-anaknya semacam ini.
Saya sudah sampaikan juga kepada presiden melalui menteri ya.
Supaya gonjang-ganjing cepat diatasi, saya kata.
Dan pelantikan itu ditundakan itu apa kita ya.
Sesuai dengan permintaan pegawai.
KPK itu. Tapi kan tidak didengar juga.
Ya saya bilang presiden harus memerintahkan gitu ya.
Saya tidak tahu apa yang terjadi sebenarnya.
Buya, persisnya yang Buya sampaikan kepada Presiden lewat menteri ini apa?
Poin-poinnya apa dan mengapa menurut
Ya, saya katakan gonjang-ganjing diselesaikan.
Jangan dibiarkan publik bertanya-tanya terus.
Presiden kan mengatakan supaya apa yang pegawai itu jangan dipecat gitu ya. Kan sudah.
Tapi kan tidak didengar juga.
Oleh sebab itu presiden sebagai kepala pemerintah memerintahkan gitu ya.
Kecuali memang tuduhan-tuduhan yang kita dengar itu benar.
Tapi kan tidak dibuka juga.
Buya, tapi kalau kita bicara soal Pancasila,
Karena kita juga sekaligus merefleksikan Pancasila begitu ya.
Di tengah polemik tes wawasan kebangsaan.
Tepat tidak sebetulnya ketika Pancasila menjadi salah satu instrumen yang digunakan?
Untuk indikator.
pancasila itu adalah satu instrumen yang sangat penting

KPK begitu ya melalui TWK. Bagaimana, Bu?
Saya tidak tahu ya. Saya

saya tidak tahu ya
Berapa butir itu pertanyaan itu ya.
Dan siapa yang menilai?
Siapa?
Siapa tim yang
Menilai itu.
Siapa yang membuat soal itu?
Itu kan perlu dulu dibuka itu.
Supaya kita berterus teranglah.
Jangan main-main semacam ini.
Kita seperti membeli kucing dalam karung.
Negeri ini menurut saya selamatkanlah.
Kan persoalan kita kan banyak sekali ini.
Korupsi masih merajalela, ya, yang.
KPK yang diharapkan akan menjadi ujung tombak.
Korupsi, keadaannya begini.
Kasian dong bangsa ini.
Kasihan bangsa ini.
Buya tahan dulu.
Saya akan ke Bang Novel.
Bang Novel, tapi karena kita malam ini juga topiknya Pancasila di pusaran polemik KPK.
saya ingin tahu juga mungkin yang tadi disampaikan juga oleh bu ya
Seberapa Pancasilais begitu?
Atau seberapa nilai nilai Pancasila itu memang masuk ke dalam unsur unsur.
Tes wawasan kebangsaan yang mungkin Anda dan juga sejumlah pegawai KPK lain ikut dalam mengikuti tesnya, Bang Novel.
Dari tes tes soal soal yang diberikan.
Memang ada beberapa yang berhubungan dengan masalah Pancasila dan lain lain.
Tapi itu suatu hal yang biasa.
Saya bersama dengan kawan-kawan sudah sering mengalami atau mengikuti tes tes serupa.
Bahkan saya itu pernah ikut tes di Akabri.
Saya pernah ikut pendidikan P4.
Dan kawan-kawan juga yang lain bahkan ada beberapa yang menjadi instruktur.
Atau di pembicara di forum-forum mengenai wawasan kebangsaan.
Sehingga saya yakin itu nggak ada masalah di sana.
Tetapi kalau kemudian tesnya ini adalah diarahkan untuk kepentingan tertentu, itu justru aneh.
Yang kedua adalah.
Saya tadi saya katakan dari summary hasil tes.
Saya dapat informasi.
Bahwa ternyata kawan kawan yang 75 ini banyak disalahkan ketika dia menjawab dengan integritas.
Contohnya ketika dianggap apakah kalau ada perintah untuk mengintervensi suatu penanganan perkara dari atasan akan ditaati?
Ketika dijawab tidak.
Terus kemudian apakah itu salah?
Jadi saya kira masalahnya justru masalah persepsi mengenai integritas.
Persepsi mengenai taat kepada atasan dan lain-lain.
Kami menjawab mengikuti dari nilai-nilai yang ada di KPK.
Dan nilai-nilai atau etika profesi yang ada di KPK itu yang kami jawab.
Sehingga kalau di KPK.
Kalau sedang menangani perkara ada intervensi untuk berbuat sesuatu yang salah.
Itu harusnya ditolak.
Tapi kalau kemudian menolak intervensi yang salah dianggap sebagai tidak berwawasan kebangsaan.
Saya kira yang salah yang ngetes.
Jadi hal begitu yang mesti harus dipahami.
Makanya saya tadi sepakat juga dan saya sudah sampaikan.
Bahwa saya lebih suka apabila tes itu dibuka.
Bahkan dipublikasikan boleh.
Agar orang tahu bahwa apa sih yang sebenarnya dipersepsikan bahwa tidak bisa dibina atau tidak.
Atau bermasalah dalam radikalisme atau apa pun itu yang mana gitu.
Jangan kemudian ketika persepsinya yang salah.
Atau dia menganggap bahwa perintah atasan untuk berbuat sesuatu apa pun.
Walaupun salah itu harus dilaksanakan.
Ya saya kira di KPK tidak begitu.
Ketika itu dipahami harus demikian.
Saya kira masalahnya di sana.
Saya meyakini justru ini adalah upaya penyingkiran.
Dari hasil pemantauan kami.
Dari informasi yang kami peroleh.
Kami tidak pernah ada informasi ataupun jawaban-jawaban dari kawan-kawan yang bermasalah.
secara tadi yang saya katakan.
Atau mengikuti ideologi yang terlarang atau apa.
Tetapi dalam penyampaian di publikasi.
Baik dari BKN maupun pimpinan KPK mengatakan.
Seolah-olah kami adalah orang yang bermasalah.
Orang yang dibina itu nggak bisa lagi.
Jadi logika itu dari mana dapatnya?
Ketika menyampaikan dengan kebohongan.
Dan kemudian membuat stigma ke publik dan lain-lain.
Yang belum sebelum-sebelumnya juga kami sering dibikin persepsi radikal, Taliban, dan lain-lain.
Ini kan justru masalahnya karena ada suatu operasi tertentu.
Operasi ini yang kemudian harus dilihat sebagai masalah.
Saya khawatir memang ini ada suatu desain tertentu.
Untuk menyingkirkan orang orang KPK.
Yang bekerja dengan baik.
Yang selama ini mendedikasikan dirinya.
Dalam pengabdian untuk kepentingan negara.
Melawan musuh negara yang bernama koruptor.
Ketika hasilnya baik.
Dan lain-lain ini dianggap berbahaya dan disingkirkan.
Kita perlu ingat.
Bahwa yang disingkirkan ini bukan hanya penyidik, penyelidik.
Tapi banyak juga yang dari pencegahan.
Yang kerjaannya adalah perbaikan sistem dan lain-lain.
Jadi kalau dianggap masalahnya adalah penindakan saja, enggak.
Inilah yang saya heran.
Kenapa kok kemudian melebar ke mana-mana?
Apakah kawan-kawan yang telah berhasil membuat beberapa proyek untuk perbaikan sistem.
Dianggap sebagai orang bermasalah juga.
Lalu untuk berantas korupsi apa tidak?
Itu yang menjadi poin.
Dan satu lagi yang saya ingin sampaikan adalah.
Pimpinan KPK seperti tidak ada apa namanya.
Tidak punya apa namanya.
Asa untuk berantas korupsi.
Kita tahu bahwa korupsi belakangan ini agak lebih banyak.
Bahkan IPK Indonesia turun 3 poin.
Posisi Indonesia di bawah Timor Leste.
Artinya kita punya masalah serius.
Tapi kemudian hanya fokus dengan hal hal yang seperti ini.
Lalu pertanyaannya adalah.
Sebenarnya mau berantas korupsi atau membuat koruptor selamat.
Kan itu yang menjadi pertanyaan kita akhirnya.
Seperti itu kurang lebih.
terima kasih pak pak
terima kasih pak pak
pak pak rianhat
Buya, tadi sudah mendengar juga apa yang disampaikan oleh Bang Novel ya.
Berkaitan dengan pertanyaan-pertanyaan yang disampaikan.
Atau ditanyakan ketika tes wawasan kebangsaan.
Kita kembali lagi kemudian ke nilai-nilai Pancasila itu sendiri.
Bagaimana kemudian kita mendudukan Pancasila.
Agar ini tidak rawan menjadi alat kepentingan.
Baik itu kepentingan politik.
Atau kepentingan segelintir golongan, Buya?
Ya, Pancasila itu jangan disalahgunakan.
Orang yang menyalahgunakan Pancasila untuk kepentingan kekuasaan.
Yang tidak sehat.
Tidak bisa itu.
Ya, jadi Pancasila itu kan nilai-nilai.
Nilai-nilai luhur yang harus dijunjung tinggi.
Jadi itu keterbukaan itu penting sekali.
Jadi jangan cepat-cepat menghukum seseorang ya.
Kriterianya itu tidak lurus, tidak baik gitu ya.
Kriteria yang dipakai itu.
Oleh sebab itu.
Dia mau cari orang lain lah.
Kan ada orang baik-baik di Republik ini ya.
Untuk membuat tes itu.
Mereka yang ini tes.
Dan saya juga heran nih.
Badan pengawas apa?
Dewan Pengawas KPK ini kok diam aja gimana?
Kan ada pengawas tuh.
Dia semua dibebankan kepada presiden.
Selesaikan di dalam.
Itu. Ini kalau
Kalau begitu terus kan.
Pekerjaan sudah semacam ini ya. Jadi.
Uang negara triliun untuk melawan pandemi.
Mau dipikirkanlah ini ya.
Berbuat sesuatu yang tidak benar.
Ada tujuh apa.
Ada mungkin ada pesanan ya dari.
Dari orang-orang yang berniat jahat.
Orang jahat kan banyak sekali ini.
Yang disebut pengusaha hitam dan segala macam itu.
Memang ada di republik ini.
Dan Pancasila itu sesungguhnya.
Harus punya taji menghadapi mereka.
Harus mempunyai kekuatan. Ya.
Anak panah ya.
Untuk ditembakkan pada mereka.
Ini negeri ini semakin susah ini.
Kita 24 tahun lagi kan.
Tahun ini.
Dan kita lihat sekarang ini yang.
Yang nilai Pancasila itu.
Menyangkut sila kedua ya.
Dan kemudian sila kelima.
Itu kan masih menggantung-gantung aja itu.
Menggantung di awan tinggi saya katakan.
Undang-Undang Dasar 45 itu kan.
Kan tidak punya kaki, tidak punya.
Yang kaki tangannya.
Para aparat ini.
Pasal 33 itu mandul ya.
Sejak kita merdeka.
Kalau begini bagaimana ini?
Bagaimana keadaan.
Pertambangan ya, Pak.
Kan semestinya dikuasai negara.
Ada kekayaan di bumi.
Di air dan segala macam itu.
Nah, itu kan.
Undang-undang dasar itu.
Undang-undang dasar harus dipegang.
Itu pancaran dari Pancasila.
Pasal 33 itu.
Dan itulah sebenarnya untuk.
Mengurai ketimpangan sosial ekonomi ini.
Tapi itu kan tetap aja.
Pancasila itu jangan dipermainkan teruslah.
Jadi Pancasila itu sudah menjerit.
Terlalu lama, saudara.
Pancasila jangan dipermainkan terus.
Tadi Buya Syafiee menekankan soal itu.
Buya, yang jelas.
Tes wawasan kebangsaan ini.
Yang kemudian menuai polemik.
Karena ada 75 pegawai KPK.
Dinyatakan tidak lolos begitu.
Yang mungkin kemudian.
Berpotensi atau menempel.
Pelabelan begitu ya.
Bahwa ke-75 orang ini.
Menjadi tidak Pancasilais.
Tidak berwawasan kebangsaan.
Seringkali kita melihat.
Kelompok ini Pancasila.
Ini tidak Pancasila begitu.
Tidak hanya dalam instrumen yang.
Tapi juga mungkin dalam politik.
Pelabelan soal Pancasila.
Dan juga tidak Pancasila.
Tadi itu Bu ya.
kita bahas di segmen berikutnya
Kami akan segera.
Buya, kita break dulu ya.
Oke, baik Buya.
Yang waras yang sudah bicara.
Masih ada di sini.
Jangan tidak didengar.
Nah, nanti lebih panjangnya lagi.
Buya, kita lanjutkan.
Di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali
Kita ke segmen terakhir dialog.
Saya masih bersama dengan Buya Syafiee.
Dan juga Bang Novel Baswedan.
Buya, di luar polemik soal tes wawasan kebangsaan ya.
Sebetulnya apa bahaya ketika Pancasila ini digunakan untuk kebutuhan yang eksplisit misalnya?
Atau yang taktikal misalnya dalam kehidupan bernegara misalnya begitu Bu ya.
Kita mengotori Pancasila itu.
Nilainya kan bagus sekali itu.
Tapi kalau kita salah gunakan untuk tujuan jangka pendek.
Apa kekuasaan apa melindungi koruptor.
Itu jelas itu mengkhianati Pancasila ya. Dan
Dan itu merusak nilai-nilai yang sudah kita percayai itu.
Nilainya kan bagus sekali.
Ada Tuhan apalagi.
Tuhan itu ya.
Ada kemanusiaan adil beradab, persatuan Indonesia.
Ini kan seperti masyarakat terbelah ini.
Oleh itu dibuka saja.
Dibuka secara gamblang ya.
Apakah mereka-mereka ini memang yang dituduhkan itu?
Diberi ada dicari apa namanya.
Badan atau tim yang betul-betul netral ya.
Begitu waras gitu loh.
Jadi tidak main-main semacam.
Ini kan ada sesuatu yang ditutupi nih.
Ada yang terselubung.
Itu yang menyebabkan heboh ini.
Ini menghabiskan energi kita, saudara.
Bang Novel, yang tadi disampaikan Buya dibuka saja misalnya yang tadi Buya katakan.
Nah, kalau menurut Bang Novel yang perlu dibuka agar tidak menjadi stigma di masyarakat atau kemudian menjadi polemik.
Apa yang perlu dibuka dari hasil tes wawasan kebangsaan?
Karena kan sebetulnya KPK sudah menjelaskan.
Ada 50 sekian yang masih bisa, yang sudah tidak bisa dibina karena merah begitu.
Sementara 20 sekian masih bisa untuk dibina.
Dibuka yang seperti apa transparansinya?
Mestinya hasilnya dibuka.
Karena tesnya itu kalau assessment.
Assessment itu pemetaan ya.
Assessment itu pastinya ada suatu summary hasil dari tes.
Dan biasanya itu dijadikan feedback.
Terhadap orang yang dilakukan mengikuti proses assessment.
Dalam hal ini kalau memang dianggap tidak mau diberikan kepada kami karena suatu hal kami juga nggak pernah lihat.
Saya lebih suka kalau dibuka ke publik.
Atau kalau memang dibuka di publik dia tidak mau.
Maka bisa diaudit oleh pihak yang independen.
Yang tentu pihak pihak orang orang yang bisa kita percaya.
Sebagai orang yang punya integritas yang baik.
Dan itu banyak di Indonesia.
Saya kira kalau itu dilakukan dengan proses yang transparan.
Semuanya akan jelas.
Jadi kalau berlakukan dengan cara yang sembunyi-sembunyi.
Itu kita khawatir di situ ada misi misi yang tersembunyi.
Dan di mana-mana namanya operasi-operasi yang buruk itu dilakukan di ruang gelap.
Tentu suatu kebaikan itu mestinya dilakukan dengan transparansi.
Dan saya sepakat dengan Buya Syafi'i tadi.
Yang menyampaikan dengan sangat jelas.
Dan dalam rangka untuk menjaga agar tidak ada kepentingan yang menumpang.
Dalam upaya menyingkirkan kawan kawan atau bersama dengan saya.
75 pegawai KPK ini.
Maka itu harus dicek.
Masa iya kawan-kawan yang sudah mendedikasikan diri.
Untuk berbakti kepada negara melalui KPK.
Bekerja memberantas korupsi yang bisa dibilang tokoh-tokoh utamanya di KPK.
Justru malah dianggap tidak berwawasan kebangsaan.
Logikanya aja nggak masuk akal.
Kawan-kawan inilah yang menangani perkara perkara besar.
Kawan-kawan inilah yang ikut dalam upaya untuk membuat sistem pencegahan anti korupsi yang baik.
Di beberapa bagian.
Dan kawan-kawan ini ikut dalam upaya-upaya untuk mencegah agar kerugian keuangan negara tidak terlalu semakin besar dan lain-lain.
Ini yang justru malah dibuat seolah olah bermasalah.
Saya nggak yakin itu yang terjadi.
Tapi kalau kawan-kawan ini kemudian harus dibuat keluar dari KPK.
Sebaliknya, saya khawatir ini menjadi ancaman buat kawan-kawan yang sekarang dinyatakan lulus menjadi ASN.
Sehingga ke depan saya khawatir kawan-kawan yang bekerja benar akan terancam.
Karena dengan mudahnya akan disingkirkan.
Dengan mudahnya di stigma.
Dengan semudahnya seperti dibuang begitu saja.
Seolah olah yang bekerja benar adalah orang yang bermasalah dan harus dihukum.
Jadi saya kira negara ini nggak boleh memutar balik suatu keadaan.
Di mana mana orang yang berbuat baik diapresiasi.
Kalaupun tidak diapresiasi tidak ada masalah.
Tapi kalau kemudian yang berbuat baik tidak diapresiasi, malah dihinakan.
Saya kira ini bermasalah.
Dan masalahnya serius.
Kita harus jaga jangan sampai generasi muda kemudian takut untuk berjuang untuk membela negaranya.
Kalau itu yang terjadi, apa yang mau kita harapkan ke depan?
Apakah terus kita mau biarkan orang-orang jahat justru malah menguasai?
Dan kemudian bisa berbuat semaunya sendiri untuk mencari keuntungan.
Saya kira itu nggak boleh terjadi.
Ini yang fokus.
Oleh karena itu kami 75 ini selalu melakukan upaya dengan sungguh sungguh.
Walaupun dalam keadaan sesulit apa pun, kami tetap berupaya dalam rangka menjaga agar harapan masyarakat.
Harapan kita semua untuk ada asa untuk perjuangan berantas korupsi.
Itu menjadi tetap nyala.
Di tengah segala kekurangan ataupun keterbatasan.
Itu yang menjadi fokus kami.
Di antara 75 pegawai KPK itu ada Pak Giri Suprabdiono.
Direktur Sosialisasi dan Kampanye Anti Korupsi KPK.
Yang kemudian kami juga tangkap mungkin curahan hati begitu ya dalam bentuk puisi.
Terkait dengan Hari Pancasila juga di tanggal 1 Juni ini.
Saya akan ajak Anda untuk juga melihat bagaimana kemudian tangkapan layar kami.
Atau puisi yang kemudian dibuat oleh Pak Giri Suprapdiono berkaitan dengan Pancasila.
Dan juga pelantikan ASN KPK pada hari ini.
Mari kita akan coba lihat seperti apa.
Kami tak berdiri di karpet itu lagi.
Di Gedung Merah Putih.
Gedung yang dibangun penuh perjuangan.
Keringat dan juga air mata.
Dari kumpulan receh koin.
Dari si miskin pun ada.
Merah itu akan pudar.
Putih itu pun kusam.
Anak bangsa adalah asa.
Ada tanggapan Bang Novel dari salah satu curahan Pak Giri atau rekan Anda ini?
Ya, memang kami sering diskusi ya dengan Mas Giri dan kawan-kawan yang lain.
Kita semua sedih dengan keadaan ini.
Sekali lagi ini bukan kepentingan, bukan hanya kepentingan kami yang ingin memperjuangkan hak dari personal.
Jangan dilihat itulah.
Kami juga tidak sedang menuntut karena kami telah berbuat untuk memberantas korupsi dengan segala resiko dan segala pengorbanan.
Tapi kami ingin memperjuangkan agar harapan masyarakat ini jangan sampai kemudian dirampok.
Ini yang menjadi poin.
Coba bukan sekadar Mas Giri itu.
Ada juga Pak Sujanarko.
Beliau pensiun minggu lalu.
Tahun bekerja di KPK.
Mendapat penghargaan dari nasional maupun internasional.
Mendapat bintang jasa dari Pak Presiden Jokowi.
Dan banyak lagi prestasi-prestasi beliau.
Bahkan ketika di masa beliau pensiun pun kemudian diberikan stigma seperti itu.
Ini saya kalau mau bilang kejam ya keterlaluan atau bagaimana.
Tapi kalau ini dibiarkan, coba.
Tidak pernah saya mendengar itu di mana-mana.
Di perusahaan swasta pun ketika orang bekerja biasanya ketika menjelang pensiun itu diberikan penghargaan, apresiasi, dan lain-lain.
Ini bekerja baik, berprestasi, di stigma.
Dan kemudian dibiarkan pensiun tidak ada ucapan apa-apa.
Malah diberikan seolah-olah sebagai orang yang sedang bermasalah.
Sedangkan orang yang berbuat kode etik berat justru malah.

Jadi saya kira menggunakan Pancasila untuk berlindung hal begini.
Saya kira saya sepakat dengan Pak Buya Ma'rif tadi.
Bahwa yang seperti ini justru malah mencela.
Dan ini tidak baik karena Pancasila tentu kita pahami sebagai nilai-nilai yang sangat luar biasa.
Dan itu sebagai dasar dari segala norma norma yang ada di Indonesia.
Jadi poin itu yang harus kita garis bawahi.
baik bang novel
stigma yang sama juga anda rasakan
Stigma yang sama juga Anda rasakan?
Saat ini kemudian mungkin dicap tidak Pancasilais.
Tidak berwawasan kebangsaan buntut dari TWK tadi itu?
Ya, saya juga mengalami hal seperti itu.
Tentu sulit saya mau bicara apa.
Apa namanya, saya tidak sedang pada posisi sedang membela diri.
Saya menceritakan kawan-kawan saya yang lain agar tampak bahwa masalahnya seperti itu.
Saya bisa saja menceritakan soal diri saya.
Tapi saya kira itu tidak tepat.
Saya sedang ingin membicarakan kawan-kawan yang lain.
Yang mempunyai hal-hal katakan.
Jadi saya kira itu.
Jangan sampai orang kemudian yang mau mengambil jalur untuk berjuang.
Membela negara, melawan koruptor yang mereka punya kekuatan finansial.
Punya kekuatan kekuasaan, bahkan punya kekuatan untuk melawan balik.
Dengan segala resikonya diambil untuk berbuat.
Dan kemudian hasilnya hanya kemudian distigma dan dihinakan.
Saya kira itu bukan suatu hal yang bijaksana.
Ini menakut-nakuti orang atau generasi muda untuk berbuat membela kepentingan negaranya.
Dan ini berbahaya saja sekali, bukan hal yang sepele.
Saya khawatir ini terjadi juga kemudian di lembaga lembaga, di kementerian, dan lain lain.
Yang membuat orang-orang baik justru merasa terteror.
Hal ini yang makanya penting untuk selalu diperjuangkan.
Dan menjadi poin penting untuk selalu disuarakan.
pandangan buya bagaimana ketika pasca polemik twk ini
Pandangan Buya bagaimana ketika pasca polemik

Tes wawasan kebangsaan, kemudian muncul stigma terhadap mereka.
Dinyatakan tidak lolos, tidak Pancasilais misalnya.
Tidak berwawasan kebangsaan misalnya.
Dan akhirnya muncul mungkin narasi kembali saling merasa.
Saya paling Pancasila, yang kelompok lain tidak begitu. Bagaimana Buya?
Tadi kan sudah saya katakan ya, kriteria yang dipakai itu apa?
Kriteria yang dipakai itu apa?
Yang mau tuduhan-tuduhan yang semacam itu baru sepihak.
Cuma dengar juga yang lain.
Jadi saya katakan kalau apa dicarilah tim ya.
Apa namanya, orang yang betul-betul lurus begitu kan.
Itu yang tidak.
Kalau sepihak-sepihak begitu orang bisa seenaknya aja.
Itu artinya mempermainkan Pancasila itu.
Dan itu dosa terhadap negara besar sekali.
Oke, jadi terakhir Buya, apa yang ingin Buya Marif mungkin punya pandangan.
Atau masukan berkaitan dengan polemik ini.
Harus seperti apa? Kemudian apakah memang perlu kemudian presiden turun tangan?
Seperti yang banyak disampaikan.
Kita bangsa semacam ini, saya rasa presiden harus turun tangannya.
Kan ada, kan memungkinkan dengan undang-undang yang ada.
Kan memungkinkan presiden ambil alih aja.
Apa boleh buatlah, ini keadaan semacam ini masih dibiarkan.
Ini sudah memanas tidak karu-karuan ini semacam ini. Dan.
Dan juga bagaimana Kapolrinya, coba ditanya Kapolrinya itu kan.
Ketua KPK sekarang kan masih aktif ya, bintang 3 itu.
Jadi jangan ada, saya katakan jangan ada dusta di antara kita ini.
Jangan ada dusta di antara kita kalau memang kita mencintai negara ini.
Oke, baik. Buya terakhir.
Buya terakhir singkat, apa refleksi Buya di hari lahir Pancasila ini?
Ya, kemarin kan saya tulis itu.
Itu refleksi saya, Pancasila ini masih apa?
Implementasinya. Jadi belum yang kita kalau kami di BPIP sekarang.
Bagaimana bukannya lagi Pancasila dalam sebagai dasar negara.
Tapi Pancasila dalam tindakan itu yang penting sekarang.
Itu yang diminta oleh publik, yang diminta oleh Indonesia.
Diminta oleh orang-orang miskin.
Dalam kenyataannya keadilan kita kan tidak ada.
Yang menguasai kekayaan ini kan sekali.
itu diintirilah lah

Biarkan. Ini apa? Kalau begini terus kita tidak lurus lah ya negara ini.
Jangan di apa namanya itu diobok-obok sebenarnya terlalu lama nih, saudara. Mari kita.
Jujurlah, jujur itu penting sekali.
Jangan berbohong lagi lah.
Jangan berbohong lagi lah.
Oke, baik, terima kasih.
Buya, Pancasila dalam tindakan tidak hanya teoritis semata.
Mudah-mudahan kita akan melihat bagaimana polemik ini ke depan.
Seperti apa dinamikanya.
Terima kasih banyak Buya Syafi'i Ma'arif sudah bergabung.
Bang Novel Baswedan, terima kasih banyak sudah bergabung pada malam hari ini.
Sehat selalu, Buya.
Bang Novel, terima kasih. Selamat malam.
Terima kasih, terima kasih.
Terima kasih, Bang Renhat. Terima kasih, Buya.